Main-main ya. Waktu aku bilang aku bisa nyakitin bayi.
Lihat aja nanti. Lihat. Bangun. Bangun, Clara. Ke rumah sakit secepatnya.
Ya, bawa Clara. Aduh, Mona lemas sih.
Gini nih, susah kalau ngajarin anak yang gak punya jiwa mafia sama sekali.
Tante, udah tante tenang aja.
Orang jahat itu susah.
Gak bakal dia cepet mati.
Udah, tenang aja ya.
Udah, Pak, pegangin ya, Pak, jangan sampai.
Kamu pikir aku main-main ya?
Waktu aku bilang aku bisa nyakitin bayi kamu.
Jadi kamu pura-pura pingsan ya?
Jadi aku sadar. Dan tadi itu Mona bener-bener dia mau.
Cukup, cukup ya.
Mending lu urusin Clara.
Jangan sudutin Mona lagi.
nggak gue mau pergi sama mona
Diego. Diego. Eh, udah. Kalian jangan berantem.
Saya tuh mau ini.
bahwa ada urusan yang lebih penting lagi
Udah tunggu sebentar.
Bu Andis pasti marah besar.
Kalau tahu.
Orangnya dia kabur.
udah kamu keluar
kamu lihat sini

Keluar.
masih mau berantem
Iya. Mona, kamu udah lihat sendiri kan gimana kelasnya si Clara, ya kan?
Masih kamu belain dia?
masih mau berantem
Ya?
Iya, aku tahu.
Walaupun Clara banyak salah.
Tapi kita tuh gak berhak untuk hukum dia.
Cuma Allah yang berhak.
Kamu berani melawan perintah saya. Saya mohon Tante, tolong jangan apa-apain Arshila.
Karena Arshila sama sekali gak salah.
Sekarang aku.
Tante, Tante, saya minta tolong Tante sama Tante. Tolong Tante kasih Arshila susu, kasihan dia kelaparan.
Aku minta maaf, Tante, tapi tolong jangan sakitin anak aku.
Kamu harus bertahan ya.
Tapi Mama janji, Mama akan selalu ada buat Arshila.
Kamu sudah lihat kan?

Udah gak apa-apa, biar aku yang beresin.
Kenapa perasaan aku gak enak ya?
Ada apa ini ya Allah?
Apa Arshila baik-baik aja?
Aku udah bilang berkali-kali juga sama kamu.
Selama kamu nurutin kemauan aku.
Dan Tante Andis.
Anak kamu tuh pasti bakal baik-baik aja.
Kamu tahu kan maunya aku tuh.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Arshila,
Aku gak akan pernah maafin kamu.
Mona, Mona. Aku
Kenapa tangisan
Arsila berhenti ya? Coba aku cek. Bu Andis.
Bu, saya mau bicara, Bu. Mau bicara apa?
Ini soal Non Lady. Non Lady.
Dari tadi siang, Bu.
Kenapa kamu baru bilang sekarang?
Ya, saya kan tadi udah mau bilang sama ibu.
Tapi kan ibu lagi sibuk sama dede bayi, Bu.
Jadi saya belum sempat ngomong.
Aduh, kenapa sih?
Gak ada orang yang bisa kerja benar sekarang.
Ada apa, Bu?
Cari Nona sampai ketemu.
Ya Allah, Bu.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Ada apa lagi sih?
Gak ada orang yang bisa kerja beres.
Ya Allah, dede bayinya kenapa ini, Bu?
Bayinya udah gak nafas.
Apaan sih kamu teriak?
Bayinya jatuh, Bu.
Bayinya jatuh, Bu.
Kok bisa jatuh?
Ya Allah, dede bayinya kenapa ini, Bu?
Bayinya udah gak nafas.
Mas, Bu.
Bayinya jatuh, Bu.
Bayinya jatuh, Bu.